Rangkaian acara adat Mandailing pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu mulai digelar.
Ya, rangkaian dimulai dengan Harauan Boru atau menyambut menantu perempuan.
Minggu sore kedua mempelai Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu tiba di kediaman keluarga Bobby.
Di perumahan Bukit Hijau Regensi di Medan.
Ini pertama kali Kahiyang Ayu mendatangi rumah keluarga mertuanya.
Setelah menikah dengan Bobi Nasution.
Untuk menyambut kedua mempelai dan keluarga Kahiyang dari Solo.
Digelar acara adat Haruan Boru atau penyabutan menantu perempuan yakni Kahiyang Ayu.
Ini juga menjadi awal rangkaian acara adat Mandailing pernikahan Bobby Nasution dan Kahiyang Ayu.
Yang hadir nantinya adalah keluarga seperti bude-budenya, hanya seperti itu aja.
Kalau keluarga-keluarga inti belum ada yang hadir.
Seperti bapak, ibu, si Kaesang belum ada yang hadir.
Sebelum memasuki rumah,
Kahiyang dan Bobi harus menginjak tanaman dan pelepah pisang.
Yang telah diletakkan di depan pintu.
Dalam bahasa adat, tanaman dan pelepah pisang ini disebut dingin-dingin.
Ini menjadi lambang bahwa ketika sang menantu datang.
Diharapkan dapat membawa kesejukan dan kedamaian.
Kemudian kedua mempelai didudukkan di atas amak lampisan.
Atau tikar adat yang terdiri dari beberapa lapisan.
Selanjutnya pihak keluarga Bobby memberikan sambutan selamat datang.
Pasangan kemudian diberi makanan adat dan
Yang terakhir mendengarkan kata-kata restu.
Oleh pimpinan sidang yang disebut Raja Panusunan.
Acara Haruan Boru.
Maksudnya itu untuk pertama kali datang Kahiyang Ayu.
Sebagai istri Bobby ke rumah ini.
Resmi untuk pertama kali, walaupun sebelumnya dia pernah datang.
Tapi secara resmi hari inilah Kahiyang Ayu sebagai istri Bobby datang ke rumah.
Setelah Haruan Boru, Selasa mendatang akan ada acara Mangalehan Marga.
Yakni pemberian marga bagi Kahiyang Ayu.
Kemudian akan dilanjutkan dengan pesta adat pada 24 hingga 25 November mendatang.
Yan Prabudi, Medan.